Plafon Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Pamekasan, Jawa Timur ambruk dan menimpa pasien yang tengah dirawat.
Ini merupakan kali kedua plafon di rumah sakit ini ambruk.
Jumat pagi, plafon di kamar pasien ruang anak yang berukuran 6 x 4 meter persegi.
Tiba-tiba ambruk menimpa pasien yang tengah dirawat di ruang itu.
Sedikitnya 6 orang berada di dalam ruangan.
Sejumlah pasien bayi dan keluarga yang menemani terpaksa dipindahkan ke ruangan lain.
Sementara itu, Humas Rumah Sakit Pamekasan mengatakan ambruknya plafon terjadi karena bangunan yang sudah tua.
Kayu penyangga plafon sudah rapuh dan sering bocor.
Kejadian plafon ambruk di ruang anak ini bukan yang pertama kali terjadi.
Pihak rumah sakit menyatakan akan segera melakukan perbaikan agar kamar bisa kembali digunakan.
Hal ini di luar dugaan kita, ya termasuk musibah lah. Yang dibangun tahun 2000.
Pembangunan itu 2002, kemudian ditempati itu di tahun 2003.
Jadi usianya kalau 2002 sampai 2016 kan sudah 14 tahun.